Jelang ajang balap mobil listrik Formula E 4 Juni pekan depan, atap salah satu grandstand atau penutup tribun di sirkuit Formula E roboh.
Apa penyebabnya dan bagaimana pula kesiapan ajang balap internasional yang tinggal hitungan hari ini?
Saya akan berbincang malam ini dengan Ketua Pelaksana Formula E, Bang Ahmad Sahroni.
Halo, selamat malam Bang Saroni, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik, terima kasih.
Bang, ini kita butuh konfirmasi terkait dengan kronologi robohnya penutup atap dari tribun ini. Ini bagaimana ceritanya, Bang?
Ceritanya tadi malam itu hujan badai, lumayan kencang, perkiraan anginnya sekitar 12 kph, arah ke utara.
Jadi yang grandstand lain sih so far oke, nggak ada masalah.
Tapi dalam kesempatan itu, dalam kejadian itu tidak ada korban ataupun petugas ataupun siapa pun yang berjaga di sana, Pak?
Nggak ada, kebetulan kosong ya, tidak ada pekerja.
Dan kebetulan konstruksi yang grandstand yang sudah existing itu sebenarnya final untuk pengecekan itu tanggal 1 Juni.
Nah, ada ini kan penguat daripada Grand.
Ini kan ada bobot berat yang memang untuk diberikan kepada kekuatan si grandstand tersebut.
Nah, karena dianggap tidak ada cuaca yang hujan badai kayak tadi malam tuh, kita so far akan memfinalisasi pada tanggal 1 Juni.
Tapi karena ini ada hujan yang tidak kita ketahui dan angin kencang.
Maka satu grandstand saja yang kena angin dan kanopinya aja yang roofnya aja.
Yang roboh. Tapi tempat duduk semua aman.
Aman ya, berarti ini artinya bahwa memang untuk pengerjaannya sendiri memang belum selesai finalisasinya ya Bang?
Karena menurut pihak kepolisian sendiri mengatakan bahwa ya seperti tadi Abang katakan bahwa memang konstruksinya ini kurang kuat.
Enggak, sebenarnya kalau dibilang kuat kok yang semuanya kan grandstand.
Yang lain aman-aman aja.
VVIP aman, tiga tempat VVIP aman semua.
Grandstand yang di arah timur juga nggak ada masalah.
Cuman ini aja yang memang dalam konstruksi angin hitungannya sebenarnya sudah dalam posisi.
Cuman finalisasi nanti tanggal 1 itu sebenarnya ada apakah kekurangan berat pada porsi untuk penahan si grandstand ini kurang atau enggak gitu.
Nah, kenyataannya alhamdulillah terjadinya sekarang itu kemarin itu untuk menjadi evaluasi tambahan buat kami sebagai panitia.
Oke, berarti ini artinya bahwa nantinya akan ada penguatan lagi untuk antisipasi agar hal ini tidak terjadi terhadap tenda-tenda yang lainnya, Bang?
Dan kalau berbicara soal kejadian ini, sebenarnya pihak panitia sendiri apakah akan menyalahkan pihak lain begitu?
Siapa yang bertanggung jawab?
siapa yang bertanggung jawab

Tidak mungkin kita menyalahkan cuaca.
Dari terkait dengan konstruksi.
Semua mengevaluasi apa yang terjadi kemarin dan alhamdulillah langsung dikerjain kok.
Berarti sudah selesai untuk saat ini, Bang?
Belum, masih dalam pengerjaan.
Oke, nah untuk persiapan yang lainnya sendiri bagaimana bang?
Untuk terkait dengan lintasan, sarana prasarana lain, bagaimana Bang?
100%, tinggal balap aja.
Fasilitas yang lagi progres berjalan itu yang masih ada penyesuaian fasilitas-fasilitas pendukung untuk pelaksanaan selanjutnya.
Tapi kan kalau dilihat terakhir-terakhir itu banner-banner sponsor kan sudah terlihat dengan jelas.
Ini menarik.
Tinggal go to race aja tanggal 4 Juni 2000.
Kalau ngomongin soal sponsor ini menarik juga, Bang.
Terkait dengan yang sedang.
Ramai juga diperbincangkan itu, bagaimana kelanjutannya, Bang?
Salah satu sponsor yang tentunya menurut banyak orang ini tidak layak untuk menjadi sponsor, Bang.
Kita butuh informasi itu, Bang.
Tidak layak kan bagi mereka yang ngomong saja.
Yang kita kan menganggap layak karena mereka sudah tanda tangan kontrak.
Sudah deal dalam sponsorship yang ada.
Misalnya ada Erafone, ada Bank Artha Graha yang mungkin pada tahu Bank Artha Graha itu dari grupnya.
Entertainment, ada Hotel Discovery, ada Gulavit, ada Electronic City, ada Paprika, ada MS Glow misalnya.
Nah, mudah-mudahan Selasa ada lanjutan lagi tambahan para sponsor yang akan deal sama kita.
Oke, berarti semakin banyak saja nih sponsor yang akan ikut mendukung Formula ini, Bang ya?
Oke, tapi kalau balik lagi kita soal sarana prasarana.
Tapi tadi Abang juga sempat mengatakan bahwa untuk sarana prasarana di luar.
Sesi balapan seperti lintasan dan lain sebagainya.
Ada yang harus dipersiapkan kembali, itu seperti apa contohnya, Bang?
Kalau lintasan normal sudah tidak ada apa-apa lagi.
Tinggal kita pelaksanaan aja.
Nah, pendukung-pendukung itu seperti command center dalam pergerakan untuk sarana kontrol balapnya.
Itu sedang pemenuhan penyelesaian dalam waktu beberapa hari ke depan.
Dan tanggal hari Rabu rencana para.
Hari Selasa para pembalap dengan tim lengkap, tim balapnya mereka akan hadir.
Dan nanti kita akan meet and greet tanggal 2 Juni di Monas.
Oke, itu pertemuan tanpa adanya untuk tes jalurnya begitu ya Bang ya katanya?
Nggak ada, nggak ada. Mereka sudah berlatih di simulator.
Oke, itu alasannya kenapa Bang kalau misalnya tidak ada berlatih?
Mungkin pemirsa juga.
ingin tahu begitu.
Tidak seperti Formula 1 dan lain sebagainya, ada uji lintasan dan lain sebagainya, Bang?
Bedanya Formula One kan digunakan oleh bahan bakar tenaganya.
Tapi kalau formula elektrik ini ditenaganya oleh baterai.
Dan kenapa di setiap perhelatan Formula E tidak ada untuk latihan atau practice round itu tidak ada.
Formula One dari Kamis, Jumat, Sabtu, dia balapannya hari Minggu.
Nah, ini dia.
Langsung practice round dan qualifying acara itu tanggal 4 jam 11.
Dan selama 1 jam, jam 2.30 dia langsung tanding.
Oke, berarti pawai juga tidak ada ini Bang ya?
Nggak ada pawai.
Karena regulasi pawainya mobil tersebut tidak boleh keluar dari sirkuit.
Oke, tapi ada informasi Bang, besok itu katanya ada pameran untuk replika.

Hotel Indonesia, di Bundaran HI.
Dan hari ini mudah-mudahan besok para CFD bisa melihat langsung mobil Formula E.
Itu benar-benar di Bundaran HI itu ya Bang ya?
Oke, berarti nanti masyarakat bisa sambil untuk melihat, bersuah foto dan lain sebagainya.
Apakah hanya mobilnya saja ataukah ada pebalap juga untuk datang ke sana?
Hanya mobilnya saja. Nah ini Bang, ngomong-ngomong soal penjualan tiket ini bagaimana perkembangannya Bang?
Karena ada informasi juga nih katanya sudah terjual habis untuk yang kategori yang cukup mahal begitu Bang, apa betul?
Dan untuk yang kategori yang biasa sudah habis juga?
Kategori yang murah malah yang masih tersedia gitu.
Oh, justru yang masih tersedia itu berapa, Bang? Itu harganya?
Oke, berarti masih ada kesempatan untuk bisa menyaksikan Formula E ini Bang ya?
Tapi kalau berbicara soal tamu yang diundang sendiri, apakah presiden juga akan hadir, Bang?
Belum konfirmasi kepada kami, kepada panitia, tapi kita menunggu saja.
Kita sangat berharap beliau hadir, tapi tidak bisa mengganggu aktivitas kepala negara karena nunggu konfirmasi beliau aja nanti.
Saat ini belum ada.
Belum jelas ya Bang ya.
Nah, ini juga Bang yang sedang ramai diperbincangkan soal penutupan.
Tadi juga ada paket pengantar kami terkait dengan ajang Formula E di Ancol yang tentunya akan menutup wahana ataupun lokasi yang ada di sana.
Dan khusus untuk yang memiliki tiket Formula E yang bisa masuk ke sana.
Ini ternyata banyak yang mengkritik. Ini respon dari abang sendiri bagaimana, Bang?
Tapi koreksi ya, wahana tidak ada yang ditutup kok.
Tidak ada yang ditutup. Berarti untuk yang Ancol, untuk Ancol secara keseluruhannya, Bang?
Ancol dibuka tapi dengan tiket yang memang khusus orang mau nonton Formula E dan bisa menikmati fasilitas wahana yang ada di Dufan dan sekitarnya.
Oh, berarti tetap bisa untuk menikmati wahana seperti pantai dan lain sebagainya.
Yang nggak bisa adalah mereka tidak bisa parkir kendaraannya di dalam Ancol. Oh, parkir tidak bisa berarti ya, Bang ya? Di tempat-tempat parkir makanya di mana pembelian tiket yang festival tersebut yang masuk Ancol.

Di dalam mungkin saja karena banyak kendaraan juga di sana ya Pak, Bang ya.
Bang, ini terakhir Bang, ini untuk berbicara soal persiapan ke depan yang tinggal satu minggu lagi.
Apa ini yang jadi fokus pihak panitia ke depannya?
Lumayan sedikit rapat terus terusan tiap hari karena mendekati hari H.
Semoga berjalan sesuai dengan harapan.
Dan panitia optimis bahwa kita siap tanggal 4 Juni mengadakan perhelatan Formula E.
Oke, ini ada juga yang menarik saya.
Kalau misalnya kita lihat di gelaran MotoGP yang lalu sempat ada Mbak Rara yang untuk mengatasi kondisi cuaca yang ada di sana.
Apakah di Formula E juga akan disediakan ataupun disiapkan Mbak Rara juga?
Nanti kita tanya BMKG dulu.
Perkiraan cuaca pada tanggal yang ini tersebut bagaimana.
Selanjutnya mudah-mudahan di tanggal 4 tidak ada hujan.
Dan kalaupun ada hujan, sedia payung sebelum hujan.
Baik, Bang Ahmad Saroni, Ketua Pelaksana Formula E.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami malam hari ini. Semoga sukses untuk acaranya, Bang.